Ini kan bukan wilayah lo, ngapain lo ada di sini?
Lu pasti di sini tadi kupingnya panas banget ya.
Ini tadi anak IPS ribut banget kayaknya, ngegas banget.
Ya nggak ada apa-apa.
Gue di sini tuh cuman gara-gara pengen ngejemput Rara.
Lo lagi bolos kelas?
Hah? Enggak lah, ya kali.
Oh ya, tadi lo sempet sama siapa?
Kayaknya tadi gue denger lo sebut opa.
Opa, siapa tuh?
Nah, soalnya dia lagi di rumah sendirian.
Gitu, makanya dia nelfon gue.
Tapi kan gak mungkin gue jawab.
Gue lagi di sekolah.
Lo yakin?
Kalau nggak bohong. Lo.
Mau cari masalah kan sama anak IPS?
Kalian tuh tau gak sih?
Rara tuh di sini gara-gara dihukum sama Pak Togar telat sekolah.
Jadi please ya, Rara tuh datang ke sini dengan misi kemanusiaan.
Bukan mau nyari gara-gara atau berantem sama kalian.
I see, gue kira lo mau cari masalah.
terus gue gak demuin anak kita
Hah, untung lo dihukum ya.
Kalau misalnya lo gak dihukum, kelar lo.
Ada yang tahu Rara ke mana?
Enggak, Bu.
Rara telat, Bu. Jadi lagi dihukum dulu sama Pak Togar.
Pagi, Pak Togar.
Eh, selamat pagi.
Selamat pagi semua.
Pagi, Pak.
Betul Rara dihukum karena terlambat, Pak?
Saya suruh dia membersihkan toilet IPS semuanya.
Pak Togar, apa hukumannya tidak terlalu berat, Pak?
Mengingat anak anak IPS dan anak anak IPA kan nggak pernah akur, Pak.
Saya takut malah Rara dikerjain saat membersihkan toilet IPS, Pak.
Gini ya Bu Dia, terus terang aja ya.
Ay, macam mana aku bilang sama ibu dia?
Ini harus diberi contoh.
Saya sudah tidak bisa lagi mencabut hukuman apa pun yang saya berikan.
Karena ini harus disipilin gitu loh, Bu.
Jangan sampai terulang lagi, kan begitu.
ya udah ya saya permisi dulu ya
Kamu bisa tolong ibu cek Rara.
Kira-kira dia sudah menyelesaikan hukumannya atau belum?
Kalau selesai, suruh dia masuk ke kelas segera ya.
Ya, ya udah.
Terima kasih ya, Sel. Iya.
Eh, Dewi, gue perhatiin ya.
Si Davin itu selalu salting loh setiap ada lo.
Sumpah kelihatan banget groginya.
Nih ya, feeling gue si Davin tuh beneran suka sama lo.
Jadi ini yang namanya Dewi.
Apa beneran Opa Davin suka sama Dewi?
Lo malah diem aja sih?
Lo pikir gue bercanda?
Nih ya, kali ini gue serius.
Kalau misal Davin nembak lo, gimana?
Lo terima gak?

Penting yang tidak.
Kerjakan LKS halaman 23 sampai 25. Bagian A, B, dan C.
Eh, lu berdua kok pada nggak jelas banget. Ah, ya Allah.
Ale mau ke mana lagi?
Cabut dulu gue nyari udara segar.
Dari mana sumpek?
Ini kelas bukan pasar induk.
Gue bilang sumpek ya berarti sumpek.
Ada aroma dusta di sini.
Kawan, katong semua harus cari tahu.
Ada dan ke mana Rifki ini keluar kelas.
Beta curiga skali.
Dia ini toh malah mau ketemu sama Michelle.
Udah yuk, kita susulin si Rifki.
Eh, ale tinggal saja.
Iyo, ale kerjakan LKS.
Biar nanti beta, Davin dan Rifki tinggal salin saja.
Lu tuh ngeselin ya.
Sudah, ale jang talalu banya batingkah.
Yang bener kerjainnya.
HP gue ketinggalan.
Heh, jawab keles, malah cengengesan.
Gue tuh penasaran kalau Davin nembak lo, lo terima atau enggak?
Ini kan bukan wilayah lo.
Ngapain lo ada di sini?
Pasti di sini tadi kupingnya panas banget ya.
Ini tadi anak IPS ribut banget kayaknya, ngegas banget.
Ya nggak ada apa-apa.
Gue di sini tuh cuman gara-gara pengen ngejemput Rara.
Kalau udah selesai hukumannya dia bisa balik.
Kan disuruh bu guru juga bu dia.
Kenapa sih?
Udah selesai.
Gue udah selesai kok.
Udah bisa balik ke kelas.
Michelle ini keringet, bukan nangis.
Keringat dari mata tuh gimana ceritanya?
Salah lihat ini keringet.
Gue ambil alat-alat dulu buat gue balikin gudang.
Pasti gara-gara kalian ya.
Sewot aja sih.
Apa?
Cantik banget soalnya kalian.
Dasar lo ya.
Shell, gue nyimpen ini dulu ya. Lo tunggu di sini sebentar.
Ya, gak mau gue anterin?
Ketemu lagi sama calon pacar.
Gak usah halu deh.
Gue sama Rara.
Gue tahu jawabannya.
Gak usah dijawab.
Karena gue udah tahu jawabannya.
Lo pasti udah hafal kan jam-jam gue tuh cabut dari kelas.
Makanya lu tuh kepo sampai lu keluar kelas juga.
Lo mau nyariin gue, mau lihat gue, mau kangen-kangenan sama gue ya kan?
Lu halu banget ya jadi orang.
Setiap ketemu sama lo ngecap.
Lu tau gak kayak botol kecap lo.
Lo tau kan botol kecap itu nomor satu naon.
Ngecapnya nomor satu tau gak?
Maksud lu botol kecap?
Gue botol kecap.
Oh ya nggak apa-apa.
Manis dong berarti. Daripada.
Kanebo kering.
Kanebo kering.
Kanebo kering berguna.
Kanebo kering kaku toh.
Berguna kalau ada gue.
Tuh kan lu kayak.
oh enggak enggak
Ngecap ngecap, mulu ngecap ngecap ngecap.
Berarti gue dicari banyak orang.
Orang mau makan butuh kecap.
Gue yang
Udah gak capek udah.
Kanebo kering.
kan nebo kering
Kanebo kering. Kanebo kering.
jadi lo udah seneng kan sekarang udah bisa ngatain gue
Cuman gue mau kasih tahu aja ya.
Ini tuh wilayah IPS.
Nah, lo sekarang ada di sini.
Kalau nanti ada anak.
Yang lihat lo ada di sini.
Udah tau terancam.
Tapi lo deket banget sama gue.
Seharusnya tuh lo mundur jauh-jauh, tau gak?
Meter tuh depan.
Gue mau selalu maju ke depan.
Iya, botol kecap.
Nggak kedengeran kanebo kering.
Iya, capek banget.
tapi kangen gak
Rara ternyata ada di sini.
Beta bilang batul.
Ada bau dusta di sini.
Katong harus bergerak cepat.
Jangan kasih biar Michelle dengan Rifki itu makin dekat.
Karena dorang dua itu toh penyebab perang antara anak IPA dan IPS.
Ya emang temen gue.
Kasar banget tau gak?
Ini su batul-batul terbukti.
Kalau dorang ini cuma mau datang cari gara-gara di kawasan anak IPS.
Kasar banget sih.
Mau tukeran sama gue, hah?
Beraninya sama cewek.
Nona tahu tidak?
Nona ini sudah melanggar peraturan di sekolah ini.
Jangan kasar sama cewek.
Beta tambah tidak yakin sama ale.
Soalnya ale ini masih saja belain perempuan biang masalah ini.
Dan satu lagi.
Beta juga seng tau sebenarnya ale ini su dikasih obat apa sama ini nona.
Sampe-sampe ale masih saja melanggar peraturan yang su jelas di sekolah ini.
tau gak sih
Sih? Buang-buang waktu gue sama Rara.
Div, udahlah Div.
Jangan bikin ribut ah.
Ini kenapa lai belain-belain anak IPA?
Nggak boleh kayak gitu ah.
Davin itu ngingetin lu supaya jaga.
Apalagi di depan perempuan.
Tuh, dengar apa kata si Rifki.
Udah kita balik ke kelas lah.
Beta tidak mau.
Sampai semua ini jelas, baru beta pergi dari sini.
Kok lo gak pakai sih bando lu?
Gara-gara lo, badan gue jadi jatuh, jadi gue jijik.
Malah nyalahin gue.
Kok rame banget sih, ada apaan sih?
Davin mukanya kok panik gitu sih?
Gue makin yakin.
irfan susah kok
ya udah sama aja
benci untuk igna